Oke, gue duluan ya.
Gue pergi dulu ya.
Sampai ketemu lagi.
Aduh, apa lagi sih?
Tentang anak yang aku kandung ini.
Ayo dong, Wulan. Ayo, Wulan. Ayo. Santai mainnya woles.
pertandingan pertama diberikan oleh tim putri tim lima ratus dua puluh satu
Eh, Lan, denger ya.
Kalau sampai kita kalah, ini semua gara-gara lo.
nyapain nyapain gue tuh lo
Lo tuh kenapa sih?
Lu berantakan banget tau gak sih?
Permainan Wulan kenapa jadi begitu?
Dan wajahnya kenapa seperti orang ketakutan?
Maju, maju.
Ebe. Tujuh.
Mainnya yang bener.
Kelemahan mereka ada di tengah, kita cencer mereka ya.
Macam mana si kentang kunyit itu?
Kemarin di sekolah jago kali dia kulihat.
Kenapa sekarang jadi begitu mainnya?
Mungkin dia lagi ada masalah, Pak.
Jadi mainnya dia begitu.
Ah, kau itu.
Baru berapa umur dia?
Masalah apa rupanya?
Ingin lihat reaksi suamimu, Tiana.
Saat tahu tentang kehamilan.
Tolong jangan.
Kamu lagi, kamu lagi.
Kamu tuh kurang ajar ya.
Jangan ikut campur sama urusan saya.
Saya tuh gak ada masalah sama kamu.
Saya emang gak punya masalah ya sama Om.
Tapi kalau Om mau ganggu Tante Tiana dan Wulan,
Nggak akan tinggal diam.
Mau sok jadi pahlawan kesiangan?
ada apaan sih
Minggir kalian semua.
Gak usah ikut campur.
Kalian semua itu masih bau kencur.
Makan kerupuk, kerupuknya alot.
Habis makan kumur-kumur.
Terus ini udah tua masih nyolot.
Gak malu sama umur?
Gua rasa nih reinkarnasinya si Devon.
Jangan biarin om ini masuk ke dalam.
Om ini mau buat keributan.
Om ini pasti Om telolet Om ya?
pak pak pak
Pak, Pak, Pak.
Pak, tangkap dia, Pak.
Dia udah mukul teman saya, Pak.
Iya, betul, Pak. Tangkap aja, Pak. Iya, Pak. Enggak, Pak, enggak, Pak. Ini salah paham, Pak.
Duren dibelah di depan Graha.
Gak apa-apa kalah, yang penting udah usaha.
Masa tim voli putri kita kalah?
Arin kenapa lagi ya?
Kok dia nggak datang?
Ngeliat bola aja langsung kabur, Lan.
Tuh kenapa sih? Ngeselin banget.
Maaf Andika, mau ke mana Pak?
Ini pertandingan masih ada satu lagi loh, Pak.
Gue mau ke sana dulu.
Saatnya kalian bersiap.
Lebah menyengat hidung si Wawan.
Tetap semangat kawan-kawan.
Sebentar lagi pertandingan kita akan dimulai.
Oke, gue duluan ya.
Gue pergi dulu ya.
Sampai ketemu lagi.
Aduh, apa lagi sih?
Aduh, apa lagi sih?
Apa-apaan sih, lepasin?
Lepasin, kalau nggak saya teriak sekarang.
Mau teriak? Teriak aja, ayo teriak.
Teriak yang kencang.
Saya nggak perlu jelasin ke papa kamu.
Kenyataan tentang kehamilannya Tiana.
Ternyata benar ya dugaan saya.
Apa kamu belum tahu ya?
Kenyataan tentang kehamilannya Tiana.
Om. Jangan pernah kasih tahu itu sama papa saya.